Jalur pantai utara Jawa tidak pernah sepi dari kendaraan, terlebih menjelang Lebaran.
Salah satu spot untuk beristirahat di jalur ini adalah Brebes, Jawa Tengah.
Pengendara di jalur Pantura biasanya singgah untuk menikmati makanan khas Brebes dan membeli telur asin untuk oleh-oleh.
Jika Anda mampir di Brebes, sempatkan membeli telur asin khas Brebes.
Di jalur Pantura, tepatnya di Jalan Diponegoro yang biasa dilewati pemudik, berderet penjual telur asin.
Saya mampir di salah satu toko telur asin yang memiliki lahan parkir luas.
Pembeli bisa memilih telur asin rebus, bakar, atau asap bawang.
Harga perkemasan Rp38.000 dengan isi 10 butir.
Apa yang membuat telur asin Brebes ini istimewa?
Kita simak pembuatan telur asin langsung dari pabriknya.
Adonan untuk proses pengasinan terbuat dari bata merah dan garam.
Setelah direndam, telur kemudian dilapisi dengan abu gosok, dimasukkan ke dalam plastik, dan didiamkan selama 12 hari.
Setelah 12 hari, telur yang sudah dibersihkan bisa langsung direbus dalam air mendidih 90 derajat selama 5 jam.
Untuk membuat telur asin panggang, digunakan oven dengan suhu sekitar 140 derajat.
Suhunya harus tepat, jika tidak telur akan retak.
Telur asin yang sempurna akan berwarna kuning kemerahan menyerupai madu.
Dengan putih telur yang bertekstur lembut tanpa bau amis dan bisa tahan hingga 20 hari.
Asinnya pas ya Pak ya.
Nggak terlalu asin.
Nah, kalau produsen di telur asin di Brebes kan banyak tuh.
Kalau spesialnya di sini apa?
Oh, spesial di sini satu tidak pakai bahan kimia.
Bubuk bata sama garamnya itu diukur dengan pas.
Hari-harinya juga pas.
Kalau Lebaran pasti banyak banget Pak ya yang beli ya, rame ya Pak ya?
Selain identik dengan telur asin, Brebes juga terkenal dengan beragam kuliner yang menggiurkan.
Sate Blengong salah satunya.
Tidak sulit mencari warung sate Blengong.
Karena letaknya tepat di
Sudut alun-alun Kota Brebes.
Sate ini terbuat dari daging blengong.
Unggas hasil persilangan antara bebek dan entok.
Ciri khas sate ini.
Dagingnya dipotong tebal memanjang.
Lalu ditusuk dengan bilah bambu.
Saya dari jauh dari Banjarharjo, perbatasan Cirebon dengan Brebes.
Saya jauh-jauh sengaja datang ke sini untuk ya menikmati sate blengong khas Brebes.
Yang rasanya oke dan harga juga pas buat saku saya.
Menurut penjual sate Blengong, pembeli membludak pada musim mudik. Ya.
Kalau Lebaran mah dari mana-mana orang pengen tahu namanya sate Blengong sate apa.
Malah lebih rame sampai 3 gerobak.
Seporsi sate blengong dijual seharga Rp18.000.